Pencari suaka di depan rumah detensi imigrasi Jakarta Barat menimbulkan persoalan baru.
Selain kumuh, trotoar sudah beralih fungsi menjadi tenda-tenda para pengungsi.
Yang terbaru, dua imigran bahkan terlibat perkelahian di depan kios dagangan warga.
Yang mengakibatkan sejumlah kerugian bagi pedagang.
Dua WNA asal Sudan dan Sri Lanka ini terlibat perkelahian di kawasan Kalideres, tepatnya.
Di depan rumah detensi imigrasi Jakarta Barat Kamis siang.
Menurut Indra, pedagang kaca, kedua WNA ini terlibat perkelahian tanpa sebab yang jelas.
Akibat perkelahian ini, sejumlah barang dagangannya rusak.
Ini gimana? Kenapa itu, Pak? Dia?
itu pengungsi pak
Yang berantem, Pak? Pengungsi ini berantem gimana ini?
Apa yang?
apa yang berantem
Pak. Bisa.
Langsung aja berantem di sini.
Kejadian ini menjadi salah satu.
Polemik kehadiran imigran di depan rumah detensi imigrasi Jakarta Barat.
Bahkan jumlah imigran kini mencapai ratusan orang.
Para imigran ini menempati trotoar di Jalan Peta Barat.
Hal ini pun dikeluhkan warga di sekitar lokasi.
Karena trotoar untuk pejalan kaki telah beralih fungsi menjadi tenda-tenda pengungsian.
Jadi saya mohonlah pihak-pihak pemerintah yang terkait.
Mereka ini segera diambil tindakan.
Yang sebagaimana mestinya, saya sangat prihatin dengan peran.
Mereka mengganggu.
Warga masyarakat kami di sini.
Warga berharap agar permasalahan ini segera ditindaklanjuti oleh pihak yang berwenang.
Untuk menertibkan para imigran.
Hendrawan Wikongo, Jakarta.